Kalau kita berbicara investasi, saya kira ada catatan menarik dari investasi yang dikeluarkan oleh BKPM statistiknya.
Kalau kita melihat pertumbuhan dari investasi sektor primer, sekunder, dan tersier, ternyata sektor sekunder yaitu industri manufaktur itu mencatatkan pertumbuhan yang cukup signifikan gitu.
Di kuartal pertama 2021 sekitar 37% gitu.
Kenapa kemudian saya mengangkat investasi ataupun pertumbuhan investasi di sektor manufaktur ini penting?
Karena sekali lagi sektor manufaktur merupakan sektor dengan pos terbesar ya dalam kue ekonomi kita.
Sehingga kita perlu melihat nih bagaimana dinamika dari industri manufaktur di dalam negeri selama periode pemulihan yang dilakukan oleh pemerintah gitu.
Nah, apalagi kalau kita sedikit menarik datanya ke belakang, kita diindikasikan Indonesia mengalami gejala deindustrialisasi dini ya.
Artinya kita belum mencapai titik optimum, tetapi proporsi industri manufaktur terhadap kue ekonomi kita sudah semakin mengecil.
Saya kira ini yang kemudian menjadi catatan, tetapi kalau kita lihat berdasarkan investasi, ternyata investasi di sektor sekunder, di sektor manufaktur itu mengalami peningkatan di kuartal pertama.
Nah, kalau misalnya kita juga ikuti tadi disampaikan oleh Pak Indra, apa.
Pertumbuhan investasi di kawasan industri itu mengalami peningkatan. Saya kira ini sekali lagi menambah ya, menambah optimisme bahwa proses pemulihan ini harus berlanjut gitu.
Apalagi kalau didukung oleh pertumbuhan investasi di sektor industri manufaktur.